Melaporkan informasi terbaru langsung dari lokasi peristiwa, mengharuskan jurnalis selalu
Siaga ditugaskan kapan pun dan di mana pun. Bencana gempa bumi di wilayah Kabupaten Mamuju dan Majene.
Yang menyebabkan kerusakan infrastruktur masif, memaksa jurnalis mencari cara untuk terus.
Melaporkan informasi terbaru setiap hari. Utamanya sih di listrik sama sinyal, karena
Beberapa waktu lalu kita belum sempat dapat listrik, jadi untuk ngecas alat-alat semua kamera.
Tuh agak susah. Tapi puji Tuhan, di hari ketiga itu dapat tempat di mana listrik udah mulai nyala.
Tapi air sempat susah, cuman utamanya alat masih tetap bisa nyala, akhirnya liputan bisa dilanjutin.
Banyak orang menjauhi lokasi bencana, jurnalis justru mendatangi lokasi bencana. Gempa yang
Terjadi di tengah pandemi COVID-19 bahkan tidak mematahkan semangat jurnalis untuk melawan rasa.
Takut dan lelah mendokumentasikan momen berharga lewat lensa kamera di setiap peristiwa. Kita.
Kunjungin daerah terisolir, terus kita harus jalan kaki selama 1 jam, terus ngelewatin sungai.
Semua kayak gitu. Semua celana basah karena harus melewati sungai. Dan yang kemarin sih yang agak bahaya pas kita.
Lagi live report di tempat longsoran, ada batu besar yang bergerak di atas. Reporternya sudah kabur.
Duluan, kameramen masih tertinggal. Itu aja sih sebenarnya. Setiap profesi memiliki tanggung jawab dan konsekuensi.
Berbeda. Namun berkesempatan menjalankan.
Tugas sekaligus menjadi bagian dari misi kemanusiaan menjadi sebuah kebanggaan yang.
Diperoleh jurnalis di lapangan. Meliput bencana di tengah pandemi COVID-19 mengharuskan kami di
Lapangan untuk tetap berusaha menerapkan protokol kesehatan agar tidak terinfeksi virus corona. Suka.
Duka menjalani tugas di lokasi bencana seakan terbayar ketika informasi yang kami beritakan.
Bermanfaat bagi banyak orang. April Sirait.
Wadis, Mamuju, Sulawesi Barat.